Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril mengatakan hampir 100% penularan COVID-19 di Indonesia saat ini adalah kasus varian Omicron.
Sementara dari 12 kasus kematian pasien varian Omikron di RSPI Sulianti Saroso, Jakarta Utara, seluruhnya merupakan pasien dengan komorbid.
Kementerian Kesehatan membenarkan bahwa mayoritas pasien COVID-19 varian Omicron tidak sampai mengalami kondisi kegawatan seperti kondisi pasien varian Delta.
Kalau varian Delta itu hampir 80%-nya ya membutuhkan perawatan rumah sakit ataupun meningkatkan tingkat keparahan.
Tapi varian Omikron ini hanya 25% dari kasus, tapi walaupun demikian jumlahnya cukup banyak.
Dari 1.800 yang datang ke rumah sakit, itu sebenarnya hampir 1.200 tidak membutuhkan perawatan oksigen.
Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril mengatakan, 50% pasien Omikron yang meninggal di RSPI Sulianti Saroso merupakan usia lanjut atau di atas 60 tahun.
Serta sebanyak 62% pasien Omikron yang meninggal dunia belum divaksin.
Nah, setelah kami kaji, jadi kematian itu kan ada dua, Mas ya.
Kematian karena COVID-nya atau karena Omikronnya, jadi langsung dia kematian.
Atau yang kedua, kematian dengan COVID. Itu berbeda.
Artinya punya penyakit jantung, oh ada COVID-nya. Dia meninggalnya karena jantungnya, tapi dia ada COVID.
Kalau di kami, di RSPI Sulianti Saroso ini kan ada 12 yang meninggal.
Yang meninggal itu semuanya mempunyai.
Latar belakang penyakit penyerta.
Menurut Muhammad Syahril, hampir 100% penularan COVID-19 di Indonesia sekarang adalah kasus varian Omikron dengan transmisi lokal.
Tim Liputan CNN Indonesia.